Di antaranya beras, mie instan, dan minyak goreng.
Dan juga dengan baiklah yang berada selama dia berada di sini.
Dalam mempromosikan tepung labu buatannya.
Yang berusia di atas 50 tahun.
Terus yaudah abis itu tapi Kobatama.
Ini dari 24 kabupaten kota yang ada di Provinsi Sulawesi Selatan.
Lalu pemain timnas sudah mulai pemanasan.
Rasa dark coklat yang saya makan ini seketika manis saat lagu yang diputar Chef Andrian menggunakan nada tinggi.
Ya kan, orang-orang yang berada dalam lembaga itu bekerja.
kalau di indonesia ketua umum ketua umum partai tidak jadi menteri
Kamu sih begini, jadinya ditinggal keluarga tuh.
Lu timnas juga kalau nggak salah berurutan ya Bib ya? 16, 17, 18.
Jadi mungkin dapat diceritakan itu.
Oh gitu, saya ambil dua.
Akibat eksekusi, pemenggalan kepala, dan pembantaian.
Sebab harus mampu menampung isian sebanyak ini.
Kombinasi keduanya, dan seterusnya.
Itu 2005 itu udah balik lagi ke Aspak yang Aspak unbeatable itu.
Akan membuat gue lebih was-was daripada biasanya.
Informasi di media sosial, podcast, YouTube tidak sebanding dengan buku.
Kemudian setelah video pengakuan itu, Ismail Bolong kemudian memutuskan untuk pensiun dini pada 1 Juli 2000.
Pada momen Ramadan hingga hari raya nanti,
Seperti Mesir begitu ya Mas Fikri. Tapi kalau bisa Anda gambarkan dampaknya apa Mas dengan serangan tersebut sehingga mengganggu sebagian wilayah yang ada di sekitar Rafah?